Nih ya mas, nih ya, tadi dia begini.
Dia bohong, Mas. Dia nggak sedih beneran.
Dia pura-pura tadi dia begini.
Lo tuh sebenarnya ada masalah pribadi apa sih sama gue?
Kalau lo punya masalah sensi sama gue ya udah.
Tadi dia begitu, Mas. Devi.
Devi, aku bener-bener minta maaf, Dev.
Aku sekarang udah di depan rumah kamu.
Dan aku gak akan pulang sampai kamu datang.
Mas, aku tuh udah lelah ya.
Kamu tuh selalu aja seperti itu.
Gampang banget sih kebawa emosi.
Dan aku bener-bener aku minta maaf.
Kamu tahu sendiri kan Rio itu menjadi penyebab masalah.
Kenapa aku jadi malu sama murid-murid aku?
Hal ini bukan hal yang sepele.
Ini bener-bener penting buat aku.
Sekarang kamu ada di mana? Aku jemput.
Yaudah itu gak jauh dari sini.
Aku jemput kamu dan kamu jangan ke mana-mana, oke?
Bu Devi kasih tahu sama Chandra kalau kita di sini.
Saya tuh kalau sama Chandra tuh gak bisa lama marah-marah sama dia.
Ya, tapi gimana ya, Pak ya?
Ya wajar juga sih kalau Chandra kesal sama si Rio itu.
Saya aja kesel banget.
Makanan sudah kita pesan benar.
Aku udah pesen table paling romantis buat kita.
Jadi please ikut aku yuk.
sampai ketemu di sekolah ya pak
aku habisin aja berdua
Pasangannya mana ya?
Nggak penting itu.
Sekarang kamu duduk aja di situ.
Mau pesen-pesen aja.
Ntar kamu yang bayar ya.
Udah duduk aja.
Biar saya nggak kelihatan jomblo.
Saya duduk. Duduk.
Kamu benar-benar keterlaluan ya.
Bisa-bisanya kamu pergi meninggalkan papi dan mama Adriana di sekolah asrama.
Kamu benar-benar anak kurang ajar namanya.
Habisnya juga papi sih nyebelin.
Pertama papi yang mohon-mohon supaya aku gak pindah ke asrama.
Papi yang bilang supaya aku tetap di rumah sini.
Dan ikutin semua aturannya Adriana.
Dan giliran aku udah mau.
Papi yang tiba-tiba marah dan gak ngizinin aku.
Ya wajar dong kalau papi berubah pikiran.
Karena kamu juga berubah pikiran.
Keputusan kamu sekarang bukan karena kamu mengikuti perintah papi.
Papi tuh makanya jangan dengerin Adriana.
Itu salah, Pi.
Boy itu datang nyamperin aku cuma buat balikin motor doang.
Dia tuh gak tau apa-apa soal aku mau pindah.
Bau bau kebohongan, Mas.
Terus kenapa tadi tiba-tiba pengen ngebatalin untuk sekolah di asrama?
Kamu, Reva, dan papi kamu udah ngisi formulir.
Itu kan aneh banget.
Dan tiba-tiba pas Boy datang kamu berubah pikiran.
Dan tiba-tiba juga kamu menghilang dan kabur begitu aja.
Mas, aku jadi sedih banget, astagfirullahaladzim ya Allah.
Aku bener-bener sedih banget.
Ternyata Boy itu gak hanya mempengaruhi Reva.
Untuk gak jadi pindah sekolah?
Tapi juga meracunin pikiran Reva untuk kabur.
Itu kan kelewatan banget tadi, kita tuh malu banget.
Kamu memang tidak memiliki sopan santun.
Kamu berubah sekarang sejak kamu kenal dengan laki-laki namanya si Boy.
Ini demi kebaikan Reva. Sebenarnya aku juga.
Aku juga sedih banget.
Tapi bener-bener deh kayaknya Reva memang harus masuk asrama deh, Mas.
Kayaknya memang Reva harus tinggal di asrama.
Itu demi kebaikan dia moral, etika, agama juga bagus di situ, Mas.
Daripada sekarang berubah banget sama Reva yang dulu sekarang.
Gak tahu kenapa sifatnya beda banget.
Papi sependapat dengan Mama Adriana untuk memasukkan kamu ke sekolah asrama.
Terus kalau aku nggak mau gimana, Pi?
ini bukan tanggung jawab
Ini bukan tawaran lagi.
Ini sudah menjadi perintah.
Tapi kok maksa sih?
Aku juga punya hak dong, Pi.
Aku kan juga bisa punya pikiran sendiri.
Tapi papi lebih berhak.
Karena papi adalah ayah kandung kamu.
Papi sekarang udah berubah.
Mami aja sekalian, Pi.
Daripada Reva di sini tapi gak ada.
Tapi gak tega dengernya.
Sekarang terserah papi.
Terserah papi mau gimanain Reva.
Papi mau kirim Reva ke mana pun.
Papi mau nyuruh Reva pergi sekalipun.
Reva udah gak peduli, Pi.
Dan kalau perlu.
Mendingan Reva dikirim sekalian aja.
Deket sama mami.
Astagfirullahaladzim, jangan Reva.
Cukup, cukup, cukup.
Kamu tuh jangan ngomong sembarangan dong.
Bikin papi jadi bingung.
Kamu gak perlu sekolah di sekolah asrama.
Kamu tetap harus mengikuti aturan.
Karena aturan itu memang baik buat kamu, sayang.
Jangan tempatkan papi dalam posisi yang susah.
Ya Mas, nih ya, tadi dia begini. Dia bohong, Mas.
Lo tuh sebenarnya ada masalah.
Pribadi apa sih?
tapi udah capek
Mas udah capek. Mas, lihat itu.
Dia begini-gini lagi, Mas.
Dia begini-begini lagi.
Ya begitu gitu, Mas. Bener. Mas, aku.
Duluan aja ke kamar.
Mas gak percaya sama aku.
Tapi aku gak ngeledekin dia, Pi.
Gue akan balas dendam.
Oh my God, dia acting di depan.
Masa dikerjain sama anak kecil?
Bu, ayamnya dadanya sebelah kiri ya.
Punya pacar yang cantik, tapi abahnya seperti ini.
Kalau saya mah ya pasti kabur.
Kalau punya tampang pas-pasan teh ulah kepedean teuing.
Jangan terlalu percaya diri.
Abah, mau bercanda jangan kelewatan ah.
Enggak, Neng. Namanya juga bercanda ya, Sardung ya.
Ya, kita nggak boleh dimasukin ke hati ya tuh.
Bah, Abah pan tahu.
Saya mah tidak punya hati.
Itu isinya apa tuh? Segede gitu.
Kadut jeung angin.
Kemod.